Laga FIFA Matchday Timnas Indonesia versus Palestina yang dijadwalkan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo.
Kota Surabaya, Jawa Timur menuai tingginya animo masyarakat.
Antusiasme ditunjukkan oleh para supporter dengan menukarkan tiket masuk pertandingan.
Seperti yang terlihat di Persebaya Store di Jalan Semolowaru, outlet yang menjual merchandise,
Dan juga aksesoris klub Persebaya ini tampak dipenuhi oleh para supporter timnas Indonesia.
Dari Selasa pagi hingga petang.
Para supporter ini tak hanya warga kota Surabaya, namun juga warga luar kota Surabaya.
Hingga Selasa petang, lebih dari 500 supporter telah melakukan penukaran tiket di Persebaya Store Semolowaru.
Diperkirakan jumlah tersebut akan membludak pada Rabu di hari pertandingan Timnas Indonesia melawan Palestina.
Mau nonton sama teman-teman kuliah kampus gitu.
Alasan menukarkan tiket sehari sebelum pertandingan ini apa?
Ya biar lebih enak, biar lebih santai, biar nggak gugup lah besok pas.
Emang pengen lihat Indonesia lawan Brasil.
Mumpung main di Surabaya, biasanya kan main di Jakarta.
Alasan menukarkan tiket di sini kenapa, Mas?
Paling dekat.